Bagaimana proyeksi IHSG pekan ini? Akankah IHSG menembus level 6.100-an?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Telah bergabung bersama kami analis dari Head of Research Oso Sekuritas, Rizka Afriani.
Selamat pagi, Mbak Rizka.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business yang menjadi data yang ditunggu-tunggu.
Para pelaku pasar pada hari ini adalah data untuk PDB ya, pertumbuhan ekonomi di kuartal ketiga.
Kalau dari Oso seperti apa untuk khusus kuartal ketiga dulu, kemudian untuk full year 2017?
Iya, kalau kami melihat untuk kuartal ketiga ini memang akan lebih tinggi daripada kuartal sebelumnya ya.
Karena kami melihat di sini juga kan ada pergeseran.
Pergeseran tingkat konsumsi dari masyarakat.
Sekarang kan masyarakat lebih banyak dia lebih saving dibandingkan mengeluarkan untuk konsumsi.
Itu yang pertama. Selain itu juga sekarang ini lebih cenderung jasa yang mengalami peningkatan lebih tinggi dibandingkan dengan tren konsumsi itu sendiri.
Jadi saya lihat ada pergeseran, setidaknya ini konsumsi akan lebih rendah pada kuartal ketiga ini.
Berarti cukup positif untuk IHSG gitu ya.
Justru sudah diantisipasi sebelumnya oleh pelaku pasar.
Kemarin kan intraday-nya bahkan udah 6.070-an.
Ya, kalau dilihat kan kemarin juga hari Jumat itu sempat menyentuh 6.800.
Jadi kalau biasanya kan ketika IHSG sudah menembus rekor baru, normalnya terjadi profit taking gitu.
Sama sepekan kemarin.
Selama sepekan kemarin bukannya profit taking, malah melakukan menembus rekor baru kembali.
Nah gitu, berarti ada indikasi bahwa pekan ini IHSG akan cenderung konsolidasi.
Walaupun nanti datanya yang keluar itu lebih bagus atau di atas ekspektasi daripada pelaku pasar.
Saya melihat masih akan terjadi konsolidasi karena itu sudah terjadi adjustment pada pekan sebelumnya gitu.
Jadi ekspektasi terhadap pertumbuhan GDP sudah direspon duluan oleh pelaku pasar pada pekan sebelumnya.
Jadi saya lihat sih untuk di pekan ini IHSG itu kisarannya berada di
5.981 sampai dengan 6.080.
Oke, itu kalau sesuai ekspektasi.
Kalau misalnya di bawah ekspektasi pelaku pasar seperti apa?
Paling tidak lebih rendah atau sama dibandingkan dengan semester pertama.
Ya, kalau seandainya lebih rendah ataupun sama itu menurut saya ini akan menjadi satu hal yang kurang bagus untuk pasar sendiri.
Jadi ini ada indikasi bahwa sepekan ini akan terjadi profit taking mungkin yang cukup dalam gitu.
Karena kan di sini pasar udah expected bahwa pertumbuhan di kuartal ketiga ini jauh lebih baik.
Karena kan ini untuk
Nah, kalau seandainya saat ini tidak mampu untuk menembus setidaknya 5,5.
Sehingga pelaku pasar ini akan memiliki kekhawatiran.
Nah, kekhawatiran tersebut akan membuat mereka untuk mereview lagi terhadap portofolio mereka dan mungkin.
Melihat juga ini bagaimana bisnis terhadap.
Saham-saham yang mereka miliki ke depan, ataukah masih mampu sustain atau tidak gitu.
Oke, tapi kita harapkan lebih tinggi gitu ya, sesuai dengan ekspektasi.
Oke, selain PDB juga tentunya earnings ataupun juga kinerja kuartal ketiga ini masih akan terus diawasi gitu loh oleh para pelaku.
Di pekan ini ada emiten apa saja yang akan merilis kinerjanya, kemudian juga mungkin apa yang perlu diwaspadai untuk sektor-sektornya.
Karena kalau kita lihat kan perbankan sudah cukup baik gitu ya, sudah mengeluarkan kinerjanya kuartal ketiga.
Apakah ada sektor yang perlu diawasi?

Iya, kalau untuk sektor-sektor yang perlu diawasi sih saya lebih melihat kepada mungkin sektor properti ya.
Jadi kalau sektor properti kan memang ini cenderung masih melambat daripada tahun 2016, tahun 2017 ini sebenarnya lebih baik.
Karena kalau kita lihat juga beberapa emiten properti terkait dengan marketing sales mereka, rata-rata mereka tidak merevisi target marketing salesnya.
Kemudian juga kalau kita lihat pencapaian marketing salesnya juga banyak yang meningkat seperti halnya Intiland.
Kemudian juga Summarecon untuk tahun ini di kuartal 3 kemarin.
Jadi kalau misalkan kita lihat lagi tahun 2016 itu dia 3 kali merevisi daripada target marketing salesnya untuk emiten properti besar.
Selain itu juga saya melihat di sini kan harga properti rata-rata terdiskon cukup besar.
Jadi kalau misalkan kita saat ini mulai akumulasi saham properti itu merupakan timing yang tepat.
Karena dengan stimulus pemerintah untuk menurunkan tetap berada di BI 7 Days Reverse Repo Rate.
Itu merupakan level yang cukup rendah ya.
Jadi kalau saya lihat ini akan menjadi stimulus di tahun depan untuk sektor properti.
Walaupun tahun ini memang belum begitu baik kalau kita lihat dari pencapaian labanya ya.
Tapi ini di tahun 2018 ini akan mulai tumbuh dan di 2019 properti akan bangkit kembali.
Jadi kalau untuk investor saya lihat bisa mulai diakumulasi berarti untuk koleksi sekarang sektor properti bisa mulai ya.
Oke, untuk sektor lainnya seperti apa?
Kalau untuk sektor lainnya, sampai akhir tahun ini mungkin sektor perbankan udah relatif lebih sempit.
Jadi untuk sektor keuangan sendiri paling tinggi.
Kan lebih tinggi sektor keuangan.
Betul, dua kali lipat.
Untuk saham-sahamnya juga memang rata-rata udah harganya udah cukup premium, khususnya BBCA ya.
Dengan PBV dia udah 4,2 kali gitu.
Seandainya kalau misalkan mau beli perbankan masih ada potensi untuk perbankan naik.
Karena ketika IHSG mau menembus
6.100, tentunya yang akan menjadi trigger atau pendorongnya itu kan adalah emiten-emiten perbankan juga.
Kita bisa mulai memasuki untuk saham seperti Bank Mandiri yang masih bisa dikoleksi.
Bank Mandiri, Bank BNI, Bank BRI itu masih bisa dikoleksi gitu.
Kalau selain itu juga saya lebih mencermati kepada saham sektor konstruksi.
Kenapa sektor konstruksi ini sekarang kalau kemarin kita lihat dari awal tahun hingga bulan September kan udah mengalami penurunan ya.
Jadi penurunan diskonnya cukup dalam.
Karena terkait di sini juga pelaku pasar khawatir akan pendanaan.
Tapi ternyata kinerja daripada sektor konstruksi kemarin seperti halnya Waskita Karya, Wijaya Karya, Adikarya itu kan kinerjanya cukup cemerlang tuh.
Makanya sekarang udah membentuk pembalikan arah.
Nah, di sini membalikan arah, saya ngeliatnya bukan hanya technical rebound.
Tapi ini bisa pembalikan arah lanjutan karena kemarin juga.
Cetak rekor tertingginya lagi potensinya?
Potensi agak sulit untuk mencetak rekor tertinggi karena sekarang ini diskonnya udah cukup dalam.
Jadi setidaknya dia akan kembali lagi nih.
Kepada level nilai wajarnya dia lah.
Jadi kalau untuk jangka panjang saya lihat di sini untuk sektor konstruksi properti ini masih cukup bagus.
Apalagi kalau konsumer mungkin dengan sebentar lagi kan ini pemerintah akan menggenjot anggarannya hingga akhir tahun.
Biasanya di sini sektor konsumsi juga akan mulai bergerak.
Jadi untuk sektor consumer goods sebenarnya juga belum begitu kencang untuk kenaikannya ya.
Jadi saya lihat sih kalau misalkan udah mau ambil sektor konsumer, properti, konstruksi, nah itu masih bisa dikoleksi.
Sementara kalau perbankan relatif lebih sempit untuk kenaikannya.
Kalau untuk pertambangan saya lihat juga sejauh ini juga cukup bagus.
Seperti halnya pencapaian daripada labanya PTBA.
Nah, kemudian juga timah juga cukup bagus juga.
Jadi untuk pertambangan saya lihat untuk kalau misalkan kita mau ambil range-nya terbatas.
Jadi kalau misalkan pertambangan itu kita harus melihat bagaimana sih harga daripada batubara itu sendiri.
Bagaimana harga daripada komoditas itu sendiri.
Kita nggak bisa langsung untuk pertambangan jangka panjang, itu cukup riskan.
Jadi kalau dalam jangka pendek sampai akhir tahun kita masih bisa akumulasi untuk sektor.
Jadi kalau untuk pertambangan lebih ke jangka pendek gitu ya investasinya.
Bagaimana dengan emas?
Kalau Mas sendiri, nah ini Mas sendiri juga.
Antam seperti apa?
Untuk Antam, kalau Antam kan memang masih mengalami kerugian ya.
Jadi kalau kita lihat Antam kan memang terkait dengan kemarin sebelumnya pemerintah melarang daripada ekspor.
Untuk mineral mentah.
Jadi ini kan juga berpengaruh terhadap kinerja Antam ya.
Tapi kalau kita melihat daripada harga emas sendiri, sebenarnya harga emas kan juga mengalami kenaikan dari awal tahun.
Nah, ini terkait dengan pelaku pasar ini sebenarnya sekarang seperti halnya pelaku pasar asing.
Ini kan banyak banget keluar daripada pasar saham kita.
Jadi mereka lebih kepada memasukkan aset safe haven.
Nah, salah satunya emas.
Maka dari itu kenapa emas mengalami kenaikan gitu daripada harga acuan emas sendiri gitu.
Jadi kalau saya sih lebih mencerna kepada.
Misalnya kita bisa masuk pada Adaro, terus kemudian juga Teens ya.
lebih ke timah dan batubara
Jadi saya lebih melihat.
Batu bara sama timah.
Perkebunan seperti apa CPO?
Kalau CPO sendiri ini juga agak cukup ini ya, belum begitu atraktif untuk pertumbuhannya.
Kalau kita lihat lagi untuk daripada kinerja, memang kinerjanya cukup bagus.
Daripada AALI, LSIP itu cukup bagus.
Tapi masalahnya kita lihat lagi nih kembali daripada harga CPO sendiri.
Betul, harga komoditas.
Nah, hal tersebutlah yang membuat emiten perkebunan, sektor perkebunan khususnya di sini turun gitu.
Jadi kemarin sektor yang turun dari awal tahun sampai dengan saat ini itu kan masih yang turun properti, kemudian perkebunan.
Jadi ini kalau saya lihat untuk perkebunan ya mungkin kita jangan masuk dulu untuk perkebunan.
Karena belum ada trigger yang.
Untuk mendorong.
Betul, yang mendorong untuk harga CPO sendiri.
Karena harga CPO ini juga agak cukup.
Cukup berat ya kalau misalkan kita lihat untuk kembali lagi ke level 3000 itu agak cukup berat juga.
Mungkin kalau kita harus melihat juga trennya kapan nih, trennya untuk CPO naik lagi.
Kapan permintaan akan lebih tinggi lagi.
Kapan terjadi badai El Nino gitu juga.
La Nina itu juga kan cukup berpengaruh juga terhadap harga CPO.
Maka dari itu kalau misalkan emiten CPO, kita juga mesti lihat timing.
Jadi sebenarnya CPO dengan pertambangan ini tidak begitu berbeda jauh.
Jadi kalau misalkan CPO udah mulai naik, kita udah bisa akumulasi beli kepada saham AALI.
Tapi kalau seandainya sekarang batu bara yang mulai naik, kita bisa akumulasi beli.
Karena itu terlihat sekali gitu kenaikannya.
Kalau kita flashback lagi di tahun 2016.
Di mana tahun 2016 itu kan sektor batubara yang memang kenaikannya paling tinggi.
Kalau sekarang perbankan, kemarin batubara, inline dengan harga komoditas itu sendiri gitu.
Itu kalau khusus dari agriculture sama mining.
Kita ke global sekarang sentimennya, Mbak Rizka, kita lihat Donald Trump ini kan menggelar kunjungan.
Ke beberapa negara Asia seperti apa.
Pasar ini bereaksi terhadap dengan kunjungan Donald Trump ke sejumlah negara Asia ini?
Ya, kalau saya sih melihat untuk Donald Trump kunjungan kepada seluruh pasar di negara Asia juga ini juga cukup positif ya.
Maksudnya kemarin juga kalau sebenarnya pasar itu lebih melihat kemarin ketika Donald Trump memilih si Jerome Powell menjadi gubernur The Fed yang baru.
Iya, jadi kemarin sih sebenarnya pelaku pasar lebih mencermati terhadap hal tersebut ya kan.
Karena di sini kan Jerome Powell memang merupakan sesosok yang tidak terlalu dikhawatirkan oleh pelaku pasar.
Karena dia itu sesuai dengan.
Aman gitu lah ya.
Aman, cukup aman karena dia lebih berhati-hati seperti Janet Yellen.
Jadi tidak cukup agresif dalam menaikkan suku bunga.
Dia tetap berhati-hati bagaimana daripada inflasinya, bagaimana dengan pertumbuhan ekonominya.
Nah, terkait dengan Donald Trump sendiri, kalau saya melihat ini pelaku pasar juga sekarang lagi mencermati terhadap reformasi pajaknya nih.
Bagaimana?
Oke, kita sekarang bergabung ke Bursa Efek Indonesia. Di belakang kita sudah ada data dari BEI terkait dengan indeks harga saham gabungan.
Pagi ini dibuka melemah cukup tipis, memang masih hanya 5 poinan saja atau 0,09% di level 6.034.
Anda melihatnya sepertinya para pelaku pasar memang sudah mengantisipasi gitu ya pengumuman data PDB yang sepertinya akan lebih tinggi dibandingkan dengan semester.
Sehingga hari ini bisa dikatakan lebih mengambil.
Profit taking para pelaku pasar.
anda bisa mengatakan seperti itu
Jadi kalau seperti yang sebelumnya tadi sempat saya sampaikan bahwa saat ini nih pelaku pasar mau melakukan aksi profit taking dulu.
Tapi kalau seandainya ini di atas ekspektasi pelaku pasar terkait data GDP, ini tidak menutup kemungkinan IHSG berbalik arah lagi menguat.
Tapi penguatan juga relatif terbatas, makanya target kami juga tidak sampai dengan 6.100 pada pekan ini gitu.
Targetnya untuk pekan ini IHSG di level berapa rentangnya?
Nah, untuk rentangnya sih di 5.981 sampai dengan 6.800.
Oke, sekarang kita bergeser ke nilai tukar rupiah yang trennya belakangan sudah cukup menguat walaupun sebelum-sebelumnya gitu ya terkoreksi cukup dalam karena memang dolar Amerika Serikat yang menguat terhadap bisa dikatakan hampir seluruh mata uang di dunia gitu ya.
Nilai tukar rupiah di level 13.400-an. Terakhir bagaimana dengan pagi hari ini? Kita lihat nilai tukar rupiah ternyata terkoreksi kembali ke level 13.500-an.
Apakah ini juga kembali terkait dengan kunjungan Donald Trump yang membuat optimisme para
Investor di Amerika Serikat sehingga akhirnya mereka juga cukup optimis terhadap mata uang dolar Amerikanya?
Iya, kalau kita lihat memang kan mulai dari dengan tingkat inflasi mereka juga udah.
Pertumbuhan ekonomi juga yang jauh di atas ekspektasi gitu ya.
Betul, ya itu juga akan mempengaruhi daripada psikologis pelaku pasar asing. Jadi biasanya gini, ketika ekonominya dia sudah bagus, otomatis dia akan mengambil uangnya untuk melangsungkan investasi di negaranya gitu.
Apalagi kalau kita lihat juga untuk indeks Dow Jones kan juga kemarin.
Habis menembus rekor baru juga ya. Jadi di sini atraktif daripada indeks di bursa Wall Street sendiri juga cukup bagus.
Jadi ada indikasi juga mereka langsung mengambil uang daripada di Indonesia untuk kembali lagi ke pasar saham di US sendiri.
Selain itu juga ke pasar safe haven.
Nah, di sini kalau kita perhatikan juga ini kan pelaku pasar asing sebenarnya udah melangsungkan net sell semenjak kita.
Tahun bisa dikatakan.
Awal tahun, betul, di awal tahun kisaran bulan April ya.
Jadi kan harusnya ini menjadi sentimen positif. Belum lagi kemarin juga kan pekan lalu kita mendapat ease of doing business kita juga yang naik peringkat 19 peringkat kan harusnya ini bisa menjadi suatu hal katalis positif untuk investor asing.
oke dengan semua sentimen ini apakah nilai tukar rupiah juga berpotensi
apakah nilai tukar rupiah berpotensi akan terus melemah
apakah nilai tukar rupiah berpotensi akan terus melemah
apakah nilai tukar rupiah berpotensi akan terus melemah
Kalau untuk melemah sih saya rasa pelemahannya juga relatif terbatas ya. Jadi kisarannya masih di 13.480 sampai dengan 13.560 gitu.
Jadi kalau kita lihat juga daripada Bank Indonesia sendiri kan harusnya kalau seandainya memang takut terhadap depresiasi nilai tukar yang lebih dalam, ini kan dia mulai untuk menaikkan suku bunga acuannya, tapi ternyata tidak.
karena juga bisa dikatakan ini masih di rentang aman gitu untuk bi ya

karena juga bisa di rentang aman gitu untuk bi ya
Juga masih optimis terhadap makroekonomi kita juga sehingga nilai tukar kita masih cukup stabil gitu.
Oke, baik. Terima kasih Rizka Afriani, Head of Research Oso Sekuritas sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.